Kita ke informasi lain.
Kebakaran lahan gambut menyebabkan wilayah Palangkaraya kembali diselimuti kabut asap beberapa hari terakhir.
Warga mengeluhkan kondisi asap yang kian mengganggu pernafasan dan jarak pandang.
Palangkaraya kembali diselimuti kabut asap dari sisa kebakaran lahan gambut pada Kamis pagi.
Meski masih bisa beraktivitas secara normal, warga mengaku terganggu kabut asap kembali.
Padahal warga belum lama menghirup udara segar setelah menderita karena kabut asap sisa kebakaran lahan selama 3 bulan.
Warga pun kembali menggunakan masker untuk mencegah terkena infeksi saluran pernapasan.
terus penglihatan kalau jarak pandang ada pendek ya
Hari ini kembali terjadinya? Sekitar 3 hari, Pak. 3 hari. Cukup mengganggu nggak? Iya. Apa? Cukup mengganggu nggak? Cukup banget, Pak. Ganggunya gimana, Dek? Pernapasan agak susah, Pak. Terus? Terus penglihatan kalau jarak pandang, ya. Jarak pandang agak pendek ya. Ya, jarak pandang cukup pendek, sesak ada juga, sesak napas yang terutama, mungkin timbul dari efek-efek yang lain lagi.
Kabut asap ini diduga karena kebakaran lahan yang disengaja.
Menurut Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Palangkaraya, Emi Abriani.
Kurangnya kesadaran masyarakat menjaga lingkungan membuat kebakaran lahan gambut kembali terjadi.
Walaupun saat ini sudah memasuki musim hujan.
Terakhir sebenarnya sudah musim hujan dari BMKG, tapi ternyata suhu udara kita ini kan memang masih sangat panas, panas sekali.
Sehingga karena kebetulan di daerah Adonis, Kalampangan, yang Kecamatan Sebangau itu kan memang daerahnya tuh lahannya adalah gambut.
Gambut. Akhirnya lapisan terbawah ini tadi makin kering dia. Makin kering ya. Katakan ada orang bakar sedikit pun sampai dia akan.

Dan juga kami selalu menghimbau.
Kepada masyarakat agar.
Jangan melakukan pembakaran sampah dulu yang dekat dengan lahan-lahan gambut tersebut.
Berdasarkan data BMKG Palangkaraya,
Sampai pukul 6 waktu Indonesia Barat tanggal 7 November,
Sebaran titik panas mencapai 214 titik.
Ratusan titik panas ini tersebar di 10 kabupaten dan satu kota di Kalimantan Tengah.
Samsudinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.